Sejumlah selebritas hadir dalam prosesi akad nikah Kaesang Pangarep dan Erina Gudono.
Yang berlangsung di Pendopo Agung Royal Ambarukmo, Sleman, Yogyakarta, Sabtu siang.
Rombongan selebritas ini hadir mengenakan busana batik beraneka warna.
Raffi Ahmad mengenakan batik lengan panjang dengan nuansa biru.
Sementara Nagita, sang istri, memakai kebaya berwarna biru muda.
Irfan Hakim mengenakan batik nuansa putih coklat dan Desta berbatik coklat serta memakai kacamata hitam.
Di sela-sela para tamu undangan ada pula Chef Arnold yang juga dikenal sebagai salah satu sahabat Kaesang.
Mereka terlihat bercengkrama dengan tamu-tamu lain yang telah hadir lebih awal.